Nanti ini ya masih kurang seminggu lagi, nanti ada peningkatan lagi dari.
Hingga ke unit organisasi terkecil di setiap lingkungan.
Dan ternyata di sini nemu es krim coklat yang enak juga.
Nah, terus saya ditunjuk jadi.
Bezos ya kemarin, dan ini katanya diklaim punya jendela terbesar yang pernah dibuat untuk pesawat ruang angkasa.
Awalnya, para pedagang ini berjualan tidak terorganisir di pinggiran jalan kota Surabaya.
Walaupun waktunya tinggal 14 hari.
Bukan jadi core-nya Koi gitu kan.
Antara Indonesia, Malaysia, dan juga Brunei untuk sejarah baju kebaya ini.
Menyajikan beragam ramen dengan kisaran harga Rp40 hingga Rp55 ribu.
Rakyat yang mungkin tidak setuju.
Persen lahan di ibu kota baru nantinya adalah ruang terbuka hijau.
Itulah 3 atau 4 biasanya saya makan.
Momen musiman tersebut ya. Biasanya tidak ada peristiwa yang lebih tinggi.
Meskipun tadi Mbak katakan bahwasanya dari pihak penyedia jasa sudah memberikan informasi cukup transparan bisa jadi ya.
Oke, oke, oke. Berarti emang secara nggak langsung lu secara personal juga udah deket banget ya?
Apalagi tanggal 10 Oktober ini merupakan hari kesehatan mental sedunia.
Tapi gimana kalau kita coba sehari menjadi pengusaha warteg? Kira-kira seperti ini.
Tidak ada kaitannya dengan parpol atau pejabat tertentu.
Jadi sekarang kalau lagi mahal ya dalam setahun beberapa kali naik nggak apa-apa lah.
Ini dinyanyikan di event besar seperti Muharram.
Oh gitu, berarti tadi nggak tahu dari zoomnya ya.
Saya mencoba menghubungi pelaku via DM.
Sekalipun terjadi penyimpangan dalam pemanfaatannya.
Kita kan pendatang dari Subang ya, ini mau kita mau wisata ke sini.
Untuk membuat tepung sagu aren prosesnya cukup berat.
Kalau di satu di UPI itu pendidikan bahasa Korea memang ada sedikit pembeda karena bisa mencetak seperti praktisi gitu ya.
Karena tingkat keuntungan ya atau bahasa teknisnya internal rate of return-nya itu relatif kecil gitu.
Teologis itu memang nanti pada akhirnya, pada ujungnya, cuman lakum dinukum waliyadin.
Dan juga bercengkrama bersama keluarga.
Tapi hal tersebut tak membuat Anov berhenti berkarya dan berkreasi.
Kayaknya Hafiz sih lolos, soalnya emang dari kemarin dia mainnya fight banget.
Memberikan proteksi yang lebih baik lagi juga sebenarnya.
Oh, waktu saya kelas 11, ayah saya sempat kayak offer me, why don't I just move to Ucol untuk main basket.
Silvi mengatakan penderita asam urat dan kolesterol tinggi boleh saja mengkonsumsi durian asal dalam batasan tertentu.
Terus kalau ini juga ini tuh mengkel-mengkel gitu.
Nanti ini data apa program ini harus disempurnakan.
Ya dulu SD ya? Beda. Nggak kenal, nggak kenal. Dia lebih.
Yaitu coklat, karamel, stroberi, dan pistachio.
Yang kedua adalah kartu sembako.
Kalau itu bentuknya kayak sadap ya, Australia itu kan ya.
Belum termasuk harga sewa toko di pusat perbelanjaan.
Apa bisa menyeluruh gitu, bisa semua daerah di Jabodetabek mungkin kena MRT, LRT, mungkin jadinya bisa lebih nyaman segala macem. Hmm.
Mengembalikan gitu ya kerugian negara yang sudah terjadi melalui pidana denda atau ganti kerugian.
Pengunjung di sini datang dari berbagai usia dan kalangan.
Baik dari segi peraturan perundang-undangan, aparat penegak hukum, maupun cara kerja hukum kita atau budaya hukum kita.
Bagaimana dengan kinerja nilai tukar rupiah kita?
Dan kemudian akibat Rusia Ukraine juga membuat ekonomi global bermasalah sampai kepada daerah.
Karena gue dulu waktu dari SMA, gue kuliah, gue kaget jujur.
Bahkan pabrik gula yang milik pemerintah yang BUMN itu misalnya.
Banyaknya kasus penipuan belanja online.
Karena akan sangat berbahaya bagi kesehatan diri Anda dan keluarga.
Sebenarnya sih gue tuh nggak pernah mikir main basket tuh jadi kayak professional player gitu sih.
Bikinin yang istimewa pakai paru, pokoknya pakai jeroan juga sama daging. Oh.
Gila, I don't know. Tapi like, I don't know, ini I heard this, like, kan saya harus tinggal Cina lebih dahulu.
Nah, apakah kemungkinan ini masih bisa digenjot pemerintah untuk mendapatkan penghasilan dari pajak?
Tiffany, kalau berbicara mengenai antusiasme masyarakat untuk menaiki kereta cepat Whoosh, ini dapat saya katakan pada hari ini antusiasmenya sangat tinggi.
Jika durian dikonsumsi bersama minuman atau penganan yang mengandung sulfur, dapat
Dan challenge-nya itu sangat profesional.